Dibilangin nggak percaya.
Masa sih kamu gak pernah ngeliat?
Aku dua kali ngeliat udah tahu kalau si Angela tuh suka sama Terry.
Aduh, Topan kelihatan dari mana sih?
Ya dari tatapan matanya lah, Ken.
Ayo dong sini cepetan ah.
Lama banget sini.
Apaan sih, Terry?
Eh, Ken, Ken, aku punya tantangan nih.
Ih, apa sih Terry pakai teriak Tarzan cewek, Tarzan cewek segala, kan malu deh Angela.
Yalah, nggak apa-apa kan, Jel, ya?
Tarian cewek emangnya apaan sih, Ken?
Waktu aku masih sekolah sama Terry kan aku suka dipanggil Terry kayak gitu.
Soalnya kan pas di sekolah aku suka manjat-manjat pohon, Angela.
Iya nggak, Ter?
Ya biarin aja ya.
Amat tahu.
Nih, aku punya tantangan nih, Ken.
Kamu berani nggak, Ken, manjat pohon yang itu?
Kamu ngeremehin aku, Tere. Bisa lah, itu mah kecil.
Oke, jangan sekarang ya.
Aku tuh capek nih, aku pengen istirahat.
Peter Ban aja yuk cari tempat yang mana yang enak gitu.
Yaudah deh, yaudah, yaudah.
Candy bisa ngikutin semua gerak ke si Terry.
Gak kayak aku yang lambat.
Jelas aja Terry gak pernah suka sama aku.
Barangkali aja Terry akan lebih suka sama aku.
Ya, dia pasti akan lebih suka sama aku karena dia akan tahu aku tuh gak lemah-lemah banget.
Dan aku juga bisa sekuat Candy.
disini aja kan enak banget kayaknya tempatnya
Ah.
Sejuk banget udaranya, aduh.
Tapi kok kayaknya ada yang kurang ya?
Waduh, Ken, Ken, Ken, ayo Ken, mendingan cari deh, Ken.
Aduh, masih jauh banget lagi. Padahal kayak dari tadi udah tinggi deh naiknya.
Ya ampun, tinggi banget.
Baru ngeliat ke bawah aja udah serem.
Aduh, gimana cara aku turunnya?
Ter, gimana nih, Ter? Angelnya gak ketemu-temu.
Berry, tolong aku.
Angela, kamu di mana sih? Angela! Angela!
Tolong aku, Ter.
Angel, tunggu ya, aku bakal naik sekarang.
Ken, Ken, Ken, ngapain, udah biar aku aja.
Angel, sekarang kamu loncat, nanti di bawah biar aku tangkap.
Ah, nggak mau, Ter, nggak mau. Aku takut, aku nggak bisa.
Ter, kamu tuh gila ya.
Ken, Ken, mendingan sekarang kamu diem.
Diam, tutup mulutnya, dikunci ya.
Jangan lupa biar nggak berisik.
Sekarang kamu tatap mata aku.
Kalau kamu percaya, kamu loncat sekarang.
Terry ada dalam pelukan kamu.
Kamu yang lindungin aku.
Kamu yang ngejaga aku.
Aku tuh mikir apaan sih? Terry.
Kan cuma nolong Angela. Kasian Angela.

Gila.
Aduh. Badanku pada

Ya. Kayak mama aja diurus.
Dasar kau.
ini mungkin bukan untuk berjalan kemana saja
Candy.
Aku.

Apa kabar? Baik-baik aja kok. Kita udah lama banget ya, Van, gak ketemu. Kalian berdua tuh kenapa sih?
Kok jadi aneh kayak gitu? Enggak. Biasa aja, Ter. Iya, biasa aja. Tadi kita semua habis ke puncak.
Terus ada kecelakaan kecil. Kebetulan tadi jalannya lewat sini. Terus Candy minta mampir, katanya mau.
Jenguk anak-anak. Aduh. Angel, kenapa Angel? Aduh, nggak tahu nih, Ter. Tiba-tiba aku pusing banget. Aduh. Ken.
Angela kayaknya sakit gara-gara shock tadi deh. Mungkin aku pulang dulu aja kali ya, Ken ya. Terus.
Nanti aku jemput kamu. Gimana? Nggak usah jemput aku lah, Ter. Aku sih kalau pulang gampang.
Om, gini aja, Ter. Gue antar dia pulang. Oke. Oh. Ya udah deh. Ya udah. Aku duluan ya, Ken. Ya, Pan.
Dibilangin nggak percaya. Maksudnya kamu nggak pernah ngeliat? Aku dua kali.
Lihat udah tahu kalau si Angela tuh suka sama Terry. Aduh, Topan kelihatan dari mana sih? Ya dari
Tatapan matanya lah, Ken. Itu tatapan-tatapan sayang. Dia tuh sayang banget lagi sama Terry. Oh, iya ya.
Kamu juga natap kayak gitu dong sama cewek yang kamu suka. Ah. Enggak, apaan? Ayo. Enggak. Eh, kamu.

gak ada kan serius

Gak ada kok.
Tapi mungkin aja.
Jangan-jangan itu alasannya kenapa dia waktu pertama ketemu aku judes banget.
Terry juga baik banget sama dia.
Ya wajar aja kalau Angela suka.
Apalagi mereka ketemu tiap hari.
Biarin aja deh.
Lagian, kan haknya Angela mau suka sama siapa aja.
Termasuk suka sama Terry.
Cewek itu kamu, Ken.
Dan tatapan mata Angela itu persis seperti cara.

Kapan kamu akan mampu melihat itu, Candy?
Cepetan ya, Mbak.
Candy, aku cuma mau tanya.
Gimana keadaan Tante Diana sekarang? Masih sakit?
Panasnya belum turun-turun.
Aduh, Lis, kenapa kamu nggak bawa ke rumah sakit aja?
Kamu sekarang udah tahu kan keadaan keluarga aku tuh kayak gimana?
Makan sehari-hari aja tuh kita harus mikir.
Ada uang apa enggak?
Aku pusing, Ken.
Aku udah ajak mama ke rumah sakit.
Mama sendiri yang bilang percuma, uang itu nggak bakalan cukup.
Aku takut kenapa-napa sama bapak aku tuh.
Aku bingung, Ken.
Apa yang harus aku lakuin sekarang aku nggak tahu. Jangan sinis. Ya. Harus ada cara untuk nolong Lisa dan keluarganya. Apalagi kan sekarang Tante Diana juga lagi sakit.
Kalau uang kan aku nggak punya.
Aku aja nggak tahu sekarang Eyang Willy di mana.
Cara hubungin dia gimana?
Kan belum tentu juga kalau dia setuju.
Minta tolong keluarga Ali Steven.
Duh, ntar malah mereka sendiri yang kesulitan.
Minta tolong sama Eyang Ria kayaknya juga percuma deh.
Tapi apa aku benar-benar harus ngelakuin ini?
Kamu mau balik ke tempatnya si Lisa.
Bener-bener gila kamu, Ken.
Cuma ya kamu kan tahu sendiri kalau kamu tinggal di sana tuh kamu dijadiin apa, Ken?
Udah kayak pembantu kamu, Ken.
Ya pasti sekarang nggak kayak gitu lah, Steve, Di.
Pasti Lisa juga udah berubah, yang lainnya juga pasti bakalan kayak gitu.
Mereka nggak akan pernah berubah.
Mereka sama kayak dulu.
Dia akan jahat terus sama kamu.
Dan menyiksa kamu terus, Ken.
Mereka itu orang yang nggak tahu terima kasih, Ken.
Aku tuh juga gak ngarepin terima kasih kok dari mereka.
Tapi kan gara-gara aku mereka tuh jadi kehilangan segalanya sekarang.
Makanya tugas aku sekarang, aku tuh pengen balikin semuanya ke mereka.
Ken, udah ratusan kali aku bilang sama kamu.
Ini semua bukan salah kamu, Ken.
Keputusanku tuh udah bulat. Sesungguhnya aku.